Anak yang gak ketahuan ayahnya itu.
Tumbuh besar bersama dengan Tiara.
Aku minta mama berhenti ngatur hidup aku.
Aku udah putusin.
Aku nggak butuh mama tiri untuk anakku.
Tunggu, Andi, tunggu.
Tunggu, Mama belum selesai bicara.
Aku udah jelasin semuanya kan?
Kamu tidak bawa perempuan itu ke rumah ini.
Mama sudah nikahkan kamu dengan Luna.
Dia itu yang pantas jadi istri kamu, Nak.
Ma, Mama gak bisa paksain kehendak Mama.
Ma, Mama gak bisa maksain cinta, Ma.
Apalagi diatur-atur kayak gini.
Kasihan Luna, Ardi.
Dia itu sampai sekarang masih aja mencintai kamu.
Saat kamu mau menikah dengan Naila.
Dia itu benar-benar kecewa.
Sampai-sampai semua keluarganya memutuskan.
Untuk pindah ke Surabaya.
Kamu harusnya bersyukur dan senang.
Karena dia tuh masih mencintai kamu sampai saat ini.
Keputusan aku udah bulat.
Aku gak mau nikah sama Luna.
Dan Tiara gak butuh mama tiri.
Aku nggak mau bahas masalah ini lagi.
Dan aku nggak bisa ikut makan siang bersama kalian.
Kok lama banget sih?
Aku harus tetap tenang di hadapan Tiara.
Jangan sampai dia tahu aku abis bertengkar dengan papanya.
Aku tak mau bikin cucu kesayanganku sedih.
Mana sih Oma?
Tiara udah lapar nih, Oma.
Papa kamu ada urusan mendadak.
Kita aja pergi yuk.
Tunggu ya, panggil supir dulu ya.
Mobil udah siap berangkat.
Gue belum bisa bantuin lo.
Gue juga dapat musibah.
Jadi gue perlu banyak duit.
Iya men, nggak apa men.
Lu ke mana aja sih, Ja? Ja?
Gue udah nyariin lu tuh udah ke mana-mana.
Gua denger-dengar katanya lu lagi butuh duit.
Iya, buat apa sih lu?
Gue emang butuh duit.
Tapi udah cari ke mana-mana nggak dapet gua.
Butuh duit, bro.
Lu ngapain harus pusing sih?
Lu kan udah tahu nih orang-orang kayak kita gini tuh ya.
Soal duit itu gampang banget.
Tahu kere juga.
Gua gak munafik.
Cuman gue gak mau makan duit haram.
mau gue patahin
Diam lo! Mau gue patahin!

Minta duitnya, Pak. Kasihan, Pak.
Sakit di rumah sakit, Pak. Makasih ya, Pak. Yes.
Tuh ada ibu-ibu.
Bu, minta duitnya.
Saya lagi sakit.
Kok mereka malah minta sumbangan sih?
Aku memang butuh uang.
Tapi aku.
Gak mau dapat uang dari hasil sumbangan.
Aja.
Eh, kalian kok malah minta sumbangan sih?
Aku itu gak mau dapat uang dari sumbangan.
Balikin gak ke orang-orang?
Kalau nggak mau, pergi sana.
Halo, selamat siang Pak Ardi.
Kami dari Rumah Sakit Mega ingin menanyakan soal pembayaran biaya pasien yang bernama Ibu Naila.
Saya ke sana sekarang, saya selesaikan pembayarannya.
Udah oke Pak, kami tunggu.
balikin gak uang itu ke orang orang
balikin uang itu
Bantuin dong. Ih.
Balikin uang itu. Kamu nggak boleh minta-minta. Bodoh.
Ya ampun, kok nangis?
Kan gak apa-apa.

gak taunya mereka malah minta sumbangan

Aku nggak mau dapat uang dari hasil.
Sumbangan. Aku maunya kerja, Om.
Dihapus dulu air matanya ya.

Biayanya berapa ya, suster, yang harus saya bayar?
oh iya biaya buat pasien yang namanya ibu nailah
Oh ya, biaya buat pasien yang namanya Ibu Naila.
Semuanya sudah lunas kok.
Pak. Udah lunas?
Siapa yang bayar, suster?
Oh maaf Pak, dia tidak mau namanya disebut.

Om Malaikat baik hati yang udah bayar.

Itu om malaikat baik hati.
om malaikat baik hati
om malaikat baik hati
Hati. Intan. Om Malaikat baik hati.
Mengapa kau
Mengerti.